Dua pelaku pembunuhan terhadap satu keluarga di Medan Rabu kemarin telah ditangkap polisi.
Keduanya ditangkap di tempat persembunyiannya masing-masing.
Yakni Kota Lubuk Pakam dan Kabupaten Asahan.
Polisi masih memburu satu pelaku lain yang diduga sebagai otak pembunuhan.
Polisi telah menangkap dua tersangka, masing-masing Andi Syaputra dan Roni.
Polisi juga menangkap Irwansyah yang diduga turut membantu pelarian tersangka Andi Syahputra.
Roni diduga sebagai eksekutor pembunuhan ditangkap di Kota Lubuk Pakam, Deli Serdang.
Kedua kaki tersangka ditembak polisi.
Sementara tersangka Andi yang bertugas menjaga di pintu rumah korban saat pembunuhan terjadi.
Ditangkap di salah satu rumah keluarganya di Kabupaten Asahan.
Andi ditangkap bersama rekannya Irwansyah yang diduga turut membantu pelariannya.
Saat ini aparat kepolisian masih memburu otak pelaku pembunuhan sadis.
Berinisial AM alias AL yang merupakan keluarga korban sendiri.